Imuma, nenek berusia 102 tahun, warga Kelurahan Lompoe, Kecamatan Bacukiki, Kota Parepare,
Akhirnya bisa berangkat ke Tanah Suci tahun ini.
Imuma yang tergabung dalam kloter 4 embarkasi Hasanuddin ini
Akan berangkat ke Tanah Suci pada 26 Mei mendatang bersama 120 jemaah calon haji dari Parepare.
Di usianya yang sudah lebih dari seabad, semangat Imuma sangat tinggi untuk bisa menunaikan rukun Islam yang kelima.
Secara fisik, Imuma dalam kondisi sehat. Selama hidup juga tidak pernah menjalani perawatan medis.
Siapa temani Ki? Tidak ada. Tidak ada. Sedianya Imuma akan berangkat bersama dengan anaknya.
Hanatang yang bertindak sebagai pendamping pada 2020.
Namun karena COVID-19 akhirnya ditunda.
Tahun 2023 aturan dari Kementerian Agama kembali berubah.
Sehingga Hanatang tidak bisa mendampingi ibunya, Imuma, ke Tanah Suci.
Mau, Pak, tapi mau diapa karena sudah dari pemerintah.
Karena saya mamaku memang mau saya dampingi, tapi mau dia apa, Pak, karena tidak bisa kesang.
Sebenarnya saya tidak bisa lepaskan mama saya, tapi mau dia apa? Karena dia juga sudah mau pergi.

Hanatang berharap dirinya bisa mendampingi ibunya ke Tanah Suci.
Karena masih ada dua kuota dari 16 jemaah calon haji cadangan yang batal berangkat.
Karena belum melakukan pelunasan BPIH.